Ini menurut Cak Imin survei yang salah kah atau gimana, atau emang ada apa ya kemarin Pak Mardani bilang ya, Amien Rais syndrome gitu. Percaya itu nggak, Cak?